Korban gagal bayar asuransi Jiwasraya Kamis pagi mendatangi kantor Kementerian Keuangan untuk memperjelas kapan pembayaran polis asuransi mereka.
Sekitar 50 orang korban gagal bayar asuransi BUMN tersebut gagal menemui Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dan akhirnya hanya menyerahkan surat berisi harapan agar Menteri Keuangan segera menuntaskan masalah pengembalian dana polis yang menunggak sejak Oktober 2018.
Dalam pertemuan tersebut, para korban asuransi Jiwasraya membacakan surat kepada Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Para korban menuntut segera memperoleh haknya dan meminta pemerintah selaku pemegang saham pengendali PT Asuransi Jiwasraya bertanggung jawab.
Para korban akan datang kembali dengan jumlah lebih besar sampai Menteri Keuangan bersedia meluangkan waktu untuk berdialog dengan para korban.
Mereka juga akan mengirim surat dan mendatangi kantor Otoritas Jasa Keuangan di Kuningan, Jakarta Selatan.
Yang terhormat Ibu Sri Mulyani Indrawati, SE, MSc, PhD.
Menteri Keuangan Republik Indonesia, perihal pembayaran asuransi PT Jiwasraya. Dengan hormat.
Sehubungan dengan gagal bayar pihak PT Asuransi Jiwasraya Persero yang telah berlarut-larut semenjak Oktober 2018 hingga sekarang.
Maka kami, korban investasi gorengan milik BUMN PT Jiwasraya, meminta agar dapat memperoleh kembali hak.
Kami, yaitu pembayaran polis kami sesegera mungkin.
Kami sebetulnya tadi mendapat informasi, mohon maaf, akan ada surat yang disampaikan kepada pimpinan kami.
Untuk dalam hal tersebut kami akan sangat menerima, terbuka untuk menerima surat tersebut.
Dan kami di pihak di kementerian akan memastikan bahwa surat yang Bapak Ibu sampaikan akan disampaikan kepada pimpinan kami.
Singkat katanya seperti itu.
Namun apabila ada hal yang ingin disampaikan, kami akan coba catat, rekam agar tidak ada kesalahan.
Dan tentunya itu akan kami sampaikan pula kepada pimpinan.